Pendengar, pemerintah federal menindak kepatuhan di sektor pelatihan kejuruan dan pendidikan atau VET.

Pas pertama-tama kali Azrul yang pegang. Hah?
Tapi kalau untuk lagu-lagu sebenarnya banyak lebih berat.
Karena sumber-sumber negara pengekspor gula ke Indonesia itu adalah India.
Melihat situasi yang ada didasarkan pada data dan fakta.
Oke. Oke. Kalau nggak lu Juan kalau gue lihat ya. Kalau nggak lu Juan yang banyak jaga pemain asing gue lihat-lihat.
Dan kemudian itu bisa bersaing dengan Shopee gitu.
Itu cukup bagus karena kalau kita lihat industri keuangan kita mempunyai diversifikasi yang cukup bagus.
Sehingga kalau kita lihat.
Pakai ilmu yang sudah disampaikan.
Tapi hampir semua pemain mereka di klub Liga 1.
Dan anaknya yang satu dari dia itu yang bagus adalah dia anaknya nggak mau kalah.
Dan yang paling baik sebelum melakukan olahraga, memang kalau ingin makan,
Ya, OTW menuju 100 ya.
Bahasa, gaya hidup, dan struktur kekerabatan.
Jadi sudah merasa udah sempat udah merasa comfort zone juga gitu loh.
Karena jujur Mas Rizky, ini live shopping ini adalah fenomena yang memang tidak bisa kita hindari juga gitu kan.
Dalam segmen Sudut Kota kali ini, saya akan mengajak Anda mengeksplor kawasan Pantai Sanur.
Bahkan kalau misalkan ada kasus yang munculnya itu tiba tiba saja dari lokal.
Kemudian panaskan nasi di atas hot plate bersama sayuran.
Syifa Hanifah, Lastonga Febro, Jakarta.
Apakah dia ada stres dalam pekerjaan.
Jadi tugas kita sekarang tinggal mengisi.
Itu, tapi kalau untuk saya sendiri masih aman-aman aja. Kalau makan paling 2 biji.
David, seberapa besar sih kalau kita ngomongin kan Hallyu ya.
Tapi jika sudah terlanjur terjadi, kira-kira kita bisa apa untuk menyiasatinya? Berikut tipsnya untuk Anda.
Tapi kondisi di sana gimana? Masih rame atau udah sepi-sepi?
Mulai mencari juga ya lini bisnisnya.
Kalau ini termasuk sulit atau biasa aja, Pak?
Saat ini data yang kami dapatkan sampai dengan Agustus kemarin ada 200-an lebih.
Ya buktinya kita bisa dapet perak kan, bukan.
Sebenarnya kalau dari ambang batas WHO sendiri ini berapa, Prof?
Nah kalau Kak Dodo sendiri emang awalnya dulu.
Ketika adonan sudah siap, sus siap dipanggang di dalam oven dengan suhu 180 derajat Celcius selama 45 menit.
Nah, bagaimana kemudian antisipasi dari rumah sakit swasta ini untuk menghadapi antrian ini?
Uwan ambil napasnya ke hidung itu bisa.
Dan ini juga sangat memprihatinkan.
Terus lu pas lagi disebutin namanya Vanessa Siregar, berangkat ke sono gimana tuh?
Sakniki nggih. 30 tahun? Nggih lah.
Ketidaktahuan atas bencana yang mengancam karena aktivitas itu.
Gerbong yang mampu menampung 38 tempat duduk ini adalah hasil inovasi Balai Yasa Surabaya.
Tadi Bapak mengatakan langkah Bank Indonesia.
Kayak nyari-nyari takjil, ngabuburit ya.
Enggak sih bang, cuman untungnya tipis bang.
Salah satu keunggulan pasar ikan Gunung Sari ini adalah harganya yang terjangkau.
Akuisisi penjualan produk asuransi unit link.
Bottom up planning kita terapkan melalui program.
Yang membuat lele semakin renyah.
Itu dia kayak punya apa sih pass gitu, apa sih kayak golden ticket gitu loh.
apa namanya antara perusahaan dan pekerja itu juga saling tahu.
Itu terbukti waktu itu ada krisis Yunani ya,
Namun jenis kendaraan listrik sejatinya kurang cocok digunakan sebagai kendaraan tempur.
Terus waktu itu akhirnya Banjar kalau tidak salah pindah base campnya ke Surabaya.
Harga bahan cenderung fluktuatif beberapa bulan terakhir.
Itu masih bertinju lagi di luar ring tinju.
Dan juga penguncian wilayah di beberapa daerah.
Nah, itu banyak diberikan tapi banyak dilanggar juga.
Kualifikasi ke Olimpiade Paris 2024.
Sayangnya koneksi internet di Indonesia belum menjangkau seluruh pelosok negeri.
Hingga gitar cangkul satu senar buatannya mampu mengeluarkan karakter suara seperti yang diinginkan.
Terkait kedaulatan, harga diri, itu kan sebetulnya imaterial.
Kali ini saya ingin menjadi seorang pengolah sampah milenial.
Ya, ya, Jadi gue jarang latihan klub waktu itu.
Katanya barokahnya ya lebih baik lah.
Itu komponen upahnya tinggi.
Kalau misalnya mau milih mau emas yang
Kualitas mereka mengikuti anjuran itu seberapa jauh.
Karena kalau cahaya terlalu terang juga dia akan menutup stomatanya ya.
Berkaitan dengan KUHP nanti gitu ya kan.
Dengan kemudian air yang
Kebutuhan ya tadi dari.
Itu dilakukan perintah harus begini.
Kita harus melihatnya juga harus seimbang gitu kan.
Entah produksinya, entah impornya karena masa gilingnya dan lain-lain.
Ribu itu mereka cukup menunggu yang respon yang bisa menjadi korban sekitar 2 atau 3 persennya aja.
Setelah didiamkan selama semalaman.
Maka yang dipilih adalah emas-emas yang sifatnya emas logam mulia.
Kalau banyak yang menyinggung, kalau China ya membeli emas, menambah.